Inilah keindahan matahari terbit dan udara sejuk yang dirasakan para wisatawan yang datang ke wisata B29 Negeri di Atas Awan di Desa Argosari, Kecamatan Senduro, Kota Lumajang, Jawa Timur.
Hal ini tentu tidak disia-siakan wisatawan untuk mengabadikan keindahan alam melalui kamera ponsel atau digital.
Tidak hanya menikmati matahari terbit, wisatawan juga dimanjakan dengan keindahan alam Gunung Bromo, Gunung Semeru, Gunung Batok, dan Bukit Panjajakan dari wisata B29.
Ketinggian Bukit B29 yang mencapai 2.900 meter dari permukaan laut memungkinkan wisatawan dapat merasakan berada di atas awan.
Kesannya yang pertama yang pasti ekstrim, jalannya yang ekstrim dan cukup bagus sih.
Saya view-nya kan kita bisa lihat Semeru, lihat Bromo.
Dingin, pertama kali dingin.
Senang, bisa menikmati pemandangan.
Ratusan wisatawan dari berbagai kota di Indonesia membadati wisata B29 Negeri di Atas Awan untuk menikmati liburan.
Ya, alhamdulillah banyak Mas. Jadi bisa mencapai 5.000 lebih untuk pengunjung.
Dan untuk setiap harinya itu bisa di.
Ukur dari jumlah tiket yang terjual itu sekitar
Untuk menikmati wisata B29, para pengunjung harus membayar tiket sebesar Rp80.000 per orang.
Para pengunjung juga diimbau untuk mengenakan jaket tebal karena suhu di kawasan Bukit B29 terasa dingin.
Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.